Naik ke motor saya, Doi. Ini lagi penting, lagi serius.
Bisa nggak sih sembuh aja sehari melehoi kamu?
Sekarang ada telepon.
Kalau ada apa-apa segera kabarin ya, Ceng.
Yang ada doa musafir.
Dan yang ditinggalkannya.
Itu diriwayatkan oleh Ahmad dan Ibnu Majah.
Kak Febri sampai sekarang belum pulang-pulang.
Masa kamu jalan-jalan seneng-seneng?
Om Akum juga kasihan, sedih dia.
Kalau gitu Debbie tidur lagi ya.
Ini, Pak, kopinya.
Ternyata kamu pinter bikin kopi.
Kak Febri pulangnya kapan, Pa?
Kalau nanti Kak Febri udah pulang.
Jeniper baru itu ke arena fantasi.
Makasih ya sayang.
Pinter.
Papa.
Minum lagi ya.
Iya.
tidur lagi ya
Kan mau ketemu orang penting.
Petinggi bank atau.
Bisa aja kan dia tuh suka sama Akang.
Nanti kalau didengar orang gimana?
Neng mau nanti kita jadi bahan ketawaan orang se-Ciraos.
Sekarang Neng tanya sama Akang.
Ngapain dia teh pakai jemput ke rumah?
Kenapa nggak langsung sekalian ketemuan di bank?
Kenapa coba? Gak perlu pakai jemput-jemput.
Seharusnya kita berterima kasih sama bu dokter.
Dia udah mau bantuin kita.
Ini buat masa depan kita, Neng.
Terus jadinya Minggu.
Orang banknya teh sibuk, gak ada waktu.
Itu teh pasti biar sekalian bisa jalan-jalan.
Nonton terus makan-makan.
Sekali-sekali atuh Neng teh punya pikiran positif sama orang.
Akang bisa berpikir positif.
Neng teh gak bisa, Kang.
Suami jalan sama dokter cantik.
Neng, ini urusan kerjaan.
Neng harus percaya sama Akang.
Kalau belum jadi kita udah ribut.
Gimana Allah mau ridho sama urusan Akang?
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Udah siap, Kang?
Akang berangkat dulu ya.
Koswara kok duduknya di belakang sih?
Nanti saya disangka supirnya lagi kalau Kang Koswara duduk di belakang.
Duduk depan aja, Kang.
Saya sungkan, Bu Dokter.
Rasa nggak pantas duduk di samping Bu Dokter.
Saya mah apa tuh dibandingin dia?
Gak ada apa-apanya.
gak ada apa apa
Masa tukang cilok aja masih digodain?
Ini HP-nya tidak aktif-aktif, Bu.
Saya yakin Febri pasti kembali.
Saya coba cari ke teman temannya ya.
Temannya siapa tuh, Ceng?
Ya ke temennya Febri atuh.
Masa ke teman kamu?
Saya nggak kenal atuh, Ceng.
Oh ya udah cepetan ayo naik ah.
Nggak ada tangganya.
Doi, atuh Doi, siapa yang suruh kamu naik loteng?
Naik ke motor saya, Doi.
Ini lagi penting, lagi serius.
Bisa nggak sih sembuh aja sehari melehoi kamu?
Kalau ada apa-apa segera kabarin ya, Ceng.
Ini juga sudah.
Ini juga sudah.
Lo sudah semua.
Ternyata ilmu saya sudah tinggi sekali.
Buat beli bensin.
Nanti kalau misalnya Sobri gajian.
Sobri ganti.
Mumpung hari Minggu.
Ajak Tuti calon untuk makan di luar.
Jangan makan bakso saja.
Sampai jumpa.